Kawasan lereng Gunung Kelut tidak hanya punya potensi wisata.
Tapi juga punya sumber daya alam yang melimpah.
Salah satunya Ananas comosus elmer alias buah nanas.
Dimulai tahun 70-an, kini Kabupaten Kediri tercatat menjadi wilayah penghasil nanas terbanyak di Provinsi Jawa Timur.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Ini saya hari ini akan sehari menjadi pengolah nanas.
Tapi harus panen dulu.
Dan nanasnya tidak hanya akan diolah jadi makanan,
Tapi juga jadi kerajinan.
Ini topi dari nanas.
Salah satu bagian alasnya.
Saksikan selengkapnya di segmen Sehari Menjadi.
Pak, cepat.
Kata ibunya ditabrak.
Ada lebih dari 2.500 hektare lahan di Kabupaten Kediri menjadi kebun nanas.
Dengan jumlah produksi pada tahun 2022 mencapai lebih dari 160 ribu ton.
Namun perlu diingat, usia panen nanas ternyata cukup lama.
Berkisar 1,5 tahun. Tahan.
Cara panennya udah tinggal ditarik, diputar dulu. Putar sampai dia putus.
Nah, sudah. Sudah bisa dipanen.
Mana? Oh, di sana. Pak.
Untuk mencegah diri agar tidak terjatuh ke hamparan daun nanas yang begitu tajam.
Saya harus berjalan begitu lambat.
Hei. Aduh, susah gerak.
Pemilihan pupuk yang tepat menjadi salah satu cara petani nanas Kediri mendapatkan hasil maksimal.
Daerah sini kan kita ada pelatihan dari dinas, Mas.
Jadi kita pakai pupuknya itu pakai pupuk cair yang dibikin sendiri.
Yang kita dibina juga oleh Dinas Pertanian Kabupaten Kediri.
Dan sekarang sudah mulai diproduksi di sini, Mas.
Oh, diproduksi. Iya, diproduksi. Itu pupuknya itu pupuk apa tuh Pak De?
Itu berbahan dasar urin.
Nanas yang sudah dipanen kemudian disortir.
Grade A dengan bobot buah di atas 700 gram.
Grade B di bawah 700 gram.
Pengiriman buah nanas ini tersebar merata ke Pulau Jawa dan Bali.
Harga jual per butir rata-rata 7.000 hingga belasan ribu rupiah tergantung dengan ukuran.
Tidak hanya buahnya.
Daun nanas yang biasanya hanya jadi pakan ternak atau bakal limbah juga bisa dimanfaatkan.
Hanya daun dengan panjang sekitar 50 cm yang bisa digunakan untuk diekstrasi menjadi serat.
Kemudian diolah menjadi benang.
Nanas basah hanya menghasilkan 1 kg serat nanas siap olah. Oke. Tuh. Hilang. Nggak apa-apa, benar ini. Menyusutnya banyak juga. Gini. Satu gulungan besar yang seperti ini. Jadinya sedikit. Ini juga masih harus dikeringkan dulu. Pak monggo. Nah, ini yang udah kita lakuin. Di situ pembersihannya ya. Setelah melalui proses ekstraksi tahap pertama, serat akan dimasukkan.

Bagian pangkal. Kemudian jemur serat di bawah sinar matahari langsung hingga kering sempurna selama 3 sampai 4.
Daripada limbahnya itu benar-benar nggak keolah, kita manfaatkan. Kita awalnya itu.

padungnya lembut tapi yang saya suka adalah bagaimana inovasinya itu bisa akhirnya kepikiran
Bener-bener mirip sama isiannya nanas ya Bu ya. Cuman yang bikin beda adalah kulit bagian luarnya ini sangat kenyal dan teksturnya ya seperti tepung-tepung pada umumnya, lembut. Tapi yang saya suka adalah bagaimana inovasinya itu bisa akhirnya kepikiran menggunakan isian nanas. Oh, udah matang ya Bu ya. Legit Bu. Selain kue tradisional, olahan nanas jadi kudapan modern ini seperti pai nanas.
Ternyata enak banget. Oh. Sensasinya berbeda dengan yang mendut yang isi nanas. Kalau mendut
Nanas kan luarnya lembut, kenyal-kenyal, dalamnya itu.
Seperti isi nastar. Kalau yang ini dia lebih bertekstur sih si isian pie-nya dan bagian luarnya.
Itu, nah ini yang versi crunchy. Mau yang mana? Sesuai dengan selera Anda. Mbak, enak loh ini loh Mbak. Mantep.
Iya. Ternyata ada perjuangan panjang di balik lezatnya si kuning berduri ini. Apalagi.
Ketika proses panen. Hahaha, durinya begitu tajam. Nah, kalau lagi jalan-jalan ke Kabupaten.
Bisa nih memasukkan nanas dan aneka olahannya sebagai list buah tangan Anda.
Rian Fernando di Wagung Yuljarto, Kediri, Jawa Timur.
Kalau di sini itu dia bener-bener mirip sama.